Kericuan terjadi antara petugas gabungan dengan puluhan pedagang.
Di sepanjang Jalan Raya Taman Pinang, Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu pagi.
Para pedagang tak terima dirazia dan diusir berjualan di sepanjang jalan ini.
Para pedagang berdalih telah lama berjualan di sepanjang jalur ini.
Dan telah menjadi tempat untuk mencari nafkah dengan berdagang aneka buah.
Pedagang pun sempat meminta waktu untuk dapat berjualan sementara.
Hingga nantinya dapat lokasi yang baru untuk berjualan.
Petugas gabungan Kabupaten Sidoarjo sengaja menggelar razia ini.
Untuk mengembalikan kembali fungsi jalur hijau di sepanjang jalan ini.
Razia ini juga untuk menangkal terjadinya kerumunan.
Hingga kemacetan karena para pedagang tersebut berjualan.
Kita lakukan penanaman di tempat-tempat yang perlu kita bersama dengan DLHK.
Bersama DLHK, penanaman sehingga kelihatan asri lagi.
Dan kembalikan fungsi-fungsi yang ada, fasum-fasos ini sesuai dengan fungsinya.
Yaitu ruang terbuka hijau.
Untuk memberikan efek jera, petugas gabungan tak hanya menyita gerobak pedagang yang menolak.
Namun juga memberikan sanksi tilang kepada para pedagang.
Dari Jakarta, tingkatkan kewaspadaan di masa PPKM level 3.
Petugas gabungan Kelurahan Kebon Melati dan Kecamatan Tanah Abang.
Menggelar razia tertutup masker di Komplek Ruko Auri Blok E Pasar Tanah Abang, Rabu pagi.
Dengan alasan kasihan, seorang ibu memohon agar pekerjaannya tidak dibawa untuk diberikan sanksi.
Petugas selanjutnya memberikan penjelasan agar warga patuh protokol kesehatan.
Petugas berharap masyarakat sadar untuk tetap taat protokol kesehatan.
Terutama penggunaan masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.